Dalam amar putusannya, ketiga terdakwa terbukti merencanakan pemufakatan jahat, persiapan, percobaan atau perbantuan untuk melakukan tindakan terorisme.
Dengan melakukan penusukan terhadap mantan Menko Polhukam Wiranto 10 Oktober 2019 lalu.
Meski divonis bersalah, hukuman yang dijatuhkan bagi ketiga terdakwa lebih ringan ketimbang tuntutan jaksa.
Fitria alias Fitria Andriana yang dituntut 12 tahun penjara divonis 9 tahun penjara.
Abu Basilan yang dituntut 9 tahun penjara divonis 5 tahun penjara.
Dan Syahril Alamsyah alias Abu Rara yang sebelumnya dituntut 16 tahun penjara divonis menjadi 12 tahun penjara.
Melalui kuasa hukumnya, ketiga terdakwa menerima vonis majelis hakim.
Putusan lumayan lah menurut aku, adil lah dari untuk Abu Rara dari 16 tahun diputus 12 tahun. Seperti diketahui, Wiranto saat menjabat sebagai Menko Polhukam ditusuk Abu Rara.
Desa Purwaraja, Kecamatan Menes, Kabupaten
Pandeglang, Banten 10 Oktober 2019. Wiranto ditusuk saat hendak kembali ke Jakarta usai melakukan kunjungan kerja.